Setelah ditentukan besok hari pertama puasa dan malam hari ini sudah mulai melaksanakan sholat tarawih.
Bagaimana suasana tarawih pertama yang dilaksanakan di Masjid Istiqlal Jakarta?
Kita sudah terhubung dengan koresponden Mardika Utama.
Dika, selamat malam. Bisa Anda ceritakan kepada kami di studio saat ini
Bagaimana suasana tarawih pertama di Masjid Istiqlal malam ini?
Ya, selamat malam Indra. Saat ini ibadah salat tarawih tengah berlangsung dengan hikmat.
Di Masjid Istiqlal dan saat ini tengah berlangsung ibadah sholat tarawih sesi pertama.
Karena di Masjid Istiqlal ini ada dua sesi sholat tarawih.
Karena untuk mengakomodir warga yang menganut 11 rakaat dan juga 23 rakaat saat ini.
Tengah berlangsung ibadah sholat tarawih sesi pertama dengan jumlah 11 rakaat.
Yang dipimpin oleh Imam Ahmad Rofiuddin sejak pukul 20.10 waktu Indonesia Barat.
Tadi juga dimulai pada Isya tadi atau setelah ibadah sholat Isya ada pembacaan ayat suci Al-Quran.
Sepanjang 7 menit oleh salah satu Qoriah internasional asal Indonesia.
Yang sudah memenangi sejumlah penghargaan di dunia internasional.
Lalu dilanjutkan lagi dengan tausiah atau ceramah yang dipaparkan langsung oleh Imam Besar.
Dari Masjid Istiqlal Profesor Nasaruddin Umar.
Dan nanti setelah ini juga akan dilanjutkan dengan ibadah sholat tarawih di sesi kedua.
Atau gelombang kedua yang menganut 23 rakaat yang akan dipimpin oleh Imam Ansaruddin di Masjid Istiqlal ini.
Indra, kalau kita lihat dari sisi kuantitas jumlah di depan mimbar utama Masjid Istiqlal ini.
Sudah penuh sekali dari bagian paling depan sampai bagian paling belakang.
Dan diperkirakan di area utama yang

dan diperkirakan di area utama yang berukuran seratus meter x seratus meter ini sudah dipenuhi sekitar sepuluh sampai sepuluh orang

Yang turut melaksanakan ibadah salat tarawih hari pertama. Jumlah ini
Setara dengan jumlah jamaah ibadah sholat Jumat, Indra.
Ya, kalau dilihat dari hari pertama tarawih di Masjid Istiqlal ini,
Mungkin Anda bisa melihat siapa saja pejabat atau mungkin tokoh nasional.
Yang terlihat hadir kali ini di sana.
Ya Indra, hingga saat ini memang kami belum bisa mengkonfirmasi langsung.
siapa saja pejabat yang terlihat hadir kali ini di sana

Tetapi memang sampai pukul 19 tadi kami memantau dari bawah.
Ataupun juga dari atas ini memang kami belum melihat adanya salah satu pejabat tinggi negara.
Yang turut ikut bersama dengan warga melaksanakan ibadah salat tarawih hari pertama.
Namun bisa dipastikan bahwa Presiden Joko Widodo dan juga Wakil Presiden Yusuf Kala.
Tidak melaksanakan ibadah sholat tarawih pertamanya di Masjid Istiqlal.
Dari konfirmasi yang kami dapatkan dari pihak Masjid Istiqlal.
Ada dua duta besar.
Yang bergabung dengan warga dalam ibadah salat tarawih hari pertama ini.
Yaitu Duta Besar Mesir untuk Indonesia, Baha Eldin Ibrahim.
Dan juga Duta Besar Palestina untuk Indonesia.
Turut hadir dalam ibadah salat tarawih di Masjid Istiqlal.
Yang merupakan masjid terbesar di Asia Tenggara ini.
Ya, bagaimana dengan pengamanan di sana?
Apakah memang normal-normal saja pengamanan seperti pada hari biasanya?
Ataukah pada malam pertama tarawih ini terlihat ada pengamanan khusus ekstra mungkin seperti itu?
Yang terlihat oleh Anda, Dika?
Ya, dari pantauan kami sejak sore hari tadi sampai saat ini.
Memang tidak ada pengamanan yang begitu mencolok dari pihak kepolisian.
Ataupun juga dari TNI begitu.
Dan kami juga mendapatkan konfirmasi dari pihak Masjid Istiqlal.
Bahwa pengamanan yang dilakukan pada tarawih hari pertama ini.
Dilakukan seperti biasanya atau secara
Normal saja sama dengan pengamanan pada saat ibadah salat Jumat.
Tetapi di luar pengamanan memang sejumlah persiapan untuk menghadapi tarawih pertama ini.
Seperti kita tahu bahwa tadi pemerintah baru saja mengumumkan bahwa satu Ramadan sudah masuk.
Dan itu artinya esok sudah dimulai ibadah puasa.
Begitu artinya juga ibadah sholat tarawih sudah harus dimulai saat ini.
Dan persiapan ini bahkan sudah dimulai sejak pekan lalu.
Sejumlah fasilitas-fasilitas infrastruktur di Masjid Istiqlal.
Seperti air, keran, lantai.
Marmer dan juga karpet sudah dibersihkan dan juga diperbaiki.
Begitu ada bagian-bagian yang rusak untuk membuat nyaman jamaah yang akan hadir.
Melaksanakan ibadah salat tarawih di Masjid Istiqlal.
Dan Indra, dapat saya informasikan juga bahwa jika biasanya Masjid Istiqlal ini
Tidak buka 24 jam karena pada pukul 10 malam biasanya tutup.
Dan baru akan dibuka lagi menjelang ibadah sholat subuh. Maka sepanjang bulan Ramadan ini.
Mulai hari ini akan dibuka 24 jam.
Jadi bagi warga ataupun juga jemaah.
Yang akan melaksanakan ibadah qiyamulail begitu atau sholat malam.
Sampai menunggu datangnya sahur dan juga sholat subuh berjamaah di Masjid Istiqlal.
Bisa dilakukan selama bulan Ramadan ini.
Baik, terima kasih.
Mardika Utama melaporkan suasana sholat tarawih pertama di bulan Ramadan kali ini.
Langsung dari Masjid Istiqlal Jakarta.
Terima kasih, Dika.